Tarif bus antar kota dalam provinsi dan bus antar kota antar provinsi di Terminal Leuwi Panjang Bandung.
Resmi naik per 15 September 2022.
Kenaikan ini diterapkan mengikuti kenaikan harga bahan bakar minyak pada 3 September lalu.
Tarif bus rute Bandung Merak misalnya, yang semula Rp120.000 naik menjadi Rp135.000.
Sementara tarif bus tujuan Palembang naik menjadi Rp550.000 dari tarif sebelumnya Rp500.000.
Persen. Jadi untuk kenaikan sekarang ada di angka maksimal 20% dan minimalnya di angka 7,4% begitu. Nah, rata-rata kenaikan di sini berapa persen, Pak? Rata-rata untuk kenaikan di angka rata-rata 12%, rata-rata kebanyakannya 12,5%. Tidak ada yang sampai 20% ya, Pak ya? Maksimal 20% ada kenaikan 20%. Perwakilan perusahaan otobus yang beroperasi di Terminal Leuwi Panjang mengatakan,
Tarif baru yang diterapkan merupakan hasil perhitungan perusahaan setelah kenaikan BBM.
Untuk saat ini, jumlah penumpang masih stabil.
Untuk penurunan atau kenaikan pertumbuhannya belum terlihat karena memang baru beberapa hari ya.
Mungkin 1 atau 2 bulan grafik naik turun pertumbuhan penumpang itu baru kelihatan, Pak.
Kalau menurut saya sih yang nggak jadi masalah itu mah ada kebijakan yang di atas.
Kita mah jalani aja, menyesuaikan aja gitu Pak.
Meski sudah memperkirakan bakal terjadi kenaikan tarif, beberapa penumpang tetap mengeluhkan hal ini.
Ya kaget ya, karena kan BBM ngaruh banget ya.
Jadi naik lagi ongkosnya gitu.
Waktu ini kan udah 3 kali naik dari 70, 80, jadi sekarang 90.
Ya keberatan sih sebenarnya kita ya.
Keberatan gitu kalau apalagi.
Seperti ibu ya, pengusaha kecil, suami narik angkot gitu.
Jadi rasa keberatan lah gitu.
Sering naik bus? Sering.
Berdasarkan data dari pengelola Terminal Leuwi Panjang, pada Agustus lalu sekitar 63.000 penumpang diberangkatkan dari Terminal Leuwi Panjang ke sejumlah daerah.
Terminal Leuwi Panjang melayani 8 trayek dalam provinsi dan 9 trayek antar provinsi.
Kiki Aryadi, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.